Iya, bercandanya juga lucu. Masa dia ngaku-ngaku jadi Darren gendut?
Hani, mendingan lu pindah ke lain hati aja, Han.
Daripada sama Glacio, buang aja dia sama buntelan gendut itu.
Eh, Han, bener banget tuh.
Si Glacio masukin ke
Gudang aja deh, galak begitu.
Mendingan juga si Darren, udah cakep, baik hati pula.
Karena Darren itu lucu.
Enak aja, nggak semudah itu kali gue ngelupain Glacio.
Selama Glacio belum jadi milik gue gak akan puas.
Enak banget buburnya.
Abis makan bubur lo pasti bakalan tahu.
Ayo dong Kim, cepetan tunjukin ke gue.
Nah, udah berganti hari nih, gue udah bisa berubah lagi.
Tunggu dulu ya.
Udah, cepetan, ayo tunjukin.
Ah, udah, ntar aja, ntar aja, ntar aja, ntar.
Cepetan mana? Cepetan tunjukin gua.
Oke, tenang ya. Lo diem di situ tenang.
Iya, gue tunggu di sini cepetan, mana?
Iya, ternyata kita berdua sama-sama kenal kakek sakti itu.
Ya ampun, Sisil.
hantu baru baru ini udah datang
Eh, pas bener, gue lagi nunggu laporan dari lo.
Gimana si Kimi gendut itu masih kecentilan gak sama Glassio?
Oh, tenang aja, Han. Si Kimi tuh sekarang lagi sibuk banget sama si Darren ganteng.
Ya udah, lo selidikin terus ya.
Biasa cewek. Tantenya Natra itu baru pulang dari Singapura.
Jadi bawa oleh-oleh berbagai macam warna lipstick gitu deh.
Iya, Ndri. Terus gue sama Kimi kan gak biasa pakai beginian.
Mendingan buat lo aja.
Terus ada lagi nih.
Ya ampun, Nat, ini mahal banget.
Dan lu tahu ini nggak ada di Indonesia.
Aduh, nggak apa-apa lagi daripada nggak ada yang pakai.
Mendingan lu jual, lu dapet duit pasti laku. Gue jamin deh.
Daripada gue jual cuma berapa duit sih?
Mendingan gue bikin lo senang daripada dapet duit.
Iya kan?
Aduh, ya ampun.
Udah deh, lo ribet banget sih ini ambil.
Thanks ya, Nat.
Kok lo bengong aja sih?
Gue traktir nih sekarang nih.
Oke, lo berdua mau pada makan apa?
Apa ya enaknya ya?
Yang enak nih apa ya?
Ya udah. Gue bakso.
Gue pesen minum dulu ya.
Gue juga ya.
Pedas nih ya?
Satu dong.
Aduh, pedes nih.
Ini minum biar nggak kepedesan.
aduh gimana ya
Minum aja.
Gua ambil dua-duanya aja deh ya.
Yang ini, yang ini.
Lu berdua baik banget sih. Thanks ya.
pengen gak sih ya
Udah mendingan kan?
Yaudah kalau gitu sekarang gue mau nemenin Kimi dulu ya.
Dia mau ke kelasnya Darren.
Mau pinjam bukunya Darren.
katanya mau ke tempat darren mau minum buku
Yuk, yuk.
Aduh, ya ampun.
Lu masih kepedesan ya?
Atau mau tambah lagi minumnya?
Aduh, kenapa sih?
Gue baru mau ke kelas loh.
Eh, itu buku puisinya.
nih nanti gue cari ya
Nah, ini dia.
Ini puisi yang pernah gua tulis di krans bunga dulu itu.
Kim, gue tempat Vina dulu ya.
Terus, terus, terus.
Kadang-kadang sama Glacio.
Terus Indri sukanya sama Todo.
Sedangkan gue.
Yang penting gue gak boleh ngiri.
Walaupun gue gak bahagia, yang penting teman-teman gue semuanya bahagia.
Parah banget sih lo, Gras.
Bercanda kelewatan banget.
Salah lo sendiri, Dok.
Siapa suruh lu makan bakso?
Tapi mata lu jelalatan ke mana-mana.
Siapa yang jelalatan?
Pale lu jelalatan.
Dok, kalau nggak jelalatan, lo pasti bisa ngeliat ada cabai 5 biji di sendok lo.
Mulai.
Dasar tebar.

brengsek ngasih to do
Aru kawazu ike ni tobikomu. Katak melompat.
Katak melompat ke kolam.
Sialan tuh anak baru.
Tapi gue heran, kenapa si Kimi selalu kecantol sama cowok yang namanya Darren?
Tenang aja, Glass. Gue masih setia kok nunggu lo.
Akhirnya lo akan sadar siapa yang sebetulnya benar-benar cinta sama lo.
Sorry, sorry. Abisnya puisi lo tuh lucu banget.
Coba deh ya, katakan kalau ketemu danau kan senang.
Nah, kayak gue ketemu sama lo, ya nggak?

Jangan, jangan ke mana-mana dong.
Nanti kalau gue mau jalan-jalan gimana? Gue belum kuat banget nih.
Aduh, kaki gue sakit banget.
Aduh, sakit banget.
Ada Natra ya.
Natra, lo tolong bilangin ke Bu Eli ya kalau gue gak ikut pelajaran bahasa Inggrisnya.
Aduh, gue gak bakal sanggup dia duduk lama-lama di kursi. Aduh.
Yaudah deh, Ndri, gue ke ruang guru dulu ya.
Gue aja deh yang ke ruang guru, lo tunggu di sini aja.
Ya udah, gue aja yang ke ruang guru.
Lagian benar lagi kata Indri.
Ntar kalau dia mau ke toilet atau mau ke mana, nggak ada yang mapa.

Aduh, sakit lagi nih, sakit. Aduh, sakit. Aduh, sakit, sakit, sakit. Aduh, sakit.
Pepet motornya, jangan sampai celaka.
Cukup jatuh aja. Ntar biar gue yang nolongin dia.
Ini separoh, separohnya lagi kalau lo berhasil.
Oke bos, motornya masih yang dulu kan?
Glass, buka aja ya helmnya. Sini gue bantu. Lino!
Lino, kok diem aja sih gue panggil-panggil Glacio?
Lagian aneh sih nebak-nebak orang sembarangan.
Lo ngapain sih pakai motor kayak punya si Glacio? Motor lo mana?
Nih, motor Lino itu gara-gara dipakai si Darren bin Buto Ijo itu.
Jadi nggak enak. Makanya Lino beli motor baru.
Lino itu kan udah ngidam-ngidam motor kayak gitu.
Yang kayak Glacio ini udah lama banget. Biar maco, maco, maco.
Turun dari mobil gue.
Katanya mau ke rumah sakit, hospital.
Ya ampun, Nat. Novel lu banyak banget.
Iya, lihat aja.
Loh, Dri, kaki lo cepet banget sembuhnya.
Emang tadi di UKS diolesin apaan?
Masih sakit sih, aduh.
Dri, gue ke kamar mandi bentar ya.
Lo gak akan tahu isi hati gue.
Dan lo emang gak perlu tahu.
Karena isi hati gue gak penting.
Gak penting buat lo.
Gak penting bagi siapa pun.
Isi hati gue cuma jadi milik.
Dri, lo gak baca buku harian gue kan?
Eh, gila kali si Indri ya?